Keju mozzarella konon berasal dari Italia yang bahan dasarnya bisa diambil dari susu sapi atau susu kerbau yang dipasteurisasi atau disterilkan.
Kini keju mozzarella sudah dikenal di mana-mana dan bisa dibuat sendiri.
Kali ini saya bersama salah seorang siswa SMA Citra Alam di Ciganjur, Jakarta Selatan mencoba membuat keju mozzarella dengan cara manual.
Jadi pertama itu yang penting itu adalah proses pasteurisasi. Itu penting banget karena menghilangkan bakteri-bakteri jahatnya.
Adapun bahan untuk membuat keju mozzarella ala siswa.
Ini adalah susu perah sapi murni, rennet yang berasal dari isi perut sapi untuk menggumpalkan susu, sitrum atau sejenis bakteri untuk membentuk tekstur keju, dan garam kroso untuk menghasilkan cita rasa asin.
Menurut Mia, mozzarella yang diolah sendiri seperti ini bisa langsung dikonsumsi atau diolah menjadi bahan makanan yang diinginkan dan bisa digunakan maksimal selama
7 hari, asalkan mozzarellanya disimpan di freezer atau lemari pendingin.
Setelah mengetahui cara pembuatan keju mozzarella, saya sudah tidak sabar ingin mencicipi makanan yang menggunakan bahan keju mozzarella.
Di salah satu restoran Korea yang berada di pusat perbelanjaan di bilangan Kasablanka, Jakarta Selatan.
ketika dikonsumsi keju mozzarella saya sudah tidak sabar ingin mencicipi makanan yang diinginkan dan bisa digunakan makanan yang diinginkan
Hingga teksturnya menjadi agak lentur agar bisa dililitkan ke daging ayam. Keju mozzarella juga bisa dicampur dengan nasi goreng dengan cara dilelehkan hingga teksturnya bisa menyatu dengan nasi goreng. Mozzarellanya gimana rasanya? Mozzarellanya enak, jadi pas digulung itu emang benar-benar meleleh banget di mulut. Keju mozzarella juga bisa diolah sedemikian rupa menjadi lebih menarik sebagai bahan makanan untuk penganan. Contohnya adalah
Cheese toast atau roti panggang ini. Roti yang berisi keju mozzarella dipanaskan di dalam oven kurang lebih 3 menit. Setelah itu roti dikeluarkan kemudian dibakar selama 3 menit sambil dioleskan margarin untuk menghasilkan cita rasa gurih. Setelah matang, roti kemudian dipotong dua bagian supaya
Memudahkan pada waktu menikmati keju mozzarella yang berwarna-warni. Dokter spesialis gizi klinik di RSUD Pasar Minggu, Monica Joyce Fiona Parasvita mengatakan, keju mengandung zat nutrisi seperti
Protein, lemak, vitamin, dan mineral, serta probiotik yang baik bagi tubuh.
Yang kedua adalah tergantung kematangan kejunya. Apakah itu keju fresh, keju baru, keju yang sudah semakin lama, keju keras, ya, atau keju yang soft, atau keju yang dalam bentuk krim.
Itu akan berbeda dari prosentase jumlah zat nutrisi yang tadi saya sebutkan tadi.
Menambahkan, proses pengolahan keju yang dipanaskan dengan suhu tinggi bisa merusak kadar protein dan probiotik yang terkandung di dalamnya.
Bila proses memasaknya menjadi salah, maka yang didapatkan hanyalah unsur lemak saja.
Masyarakat dianjurkan agar bijaksana dalam mengonsumsi keju agar tetap mendapatkan zat gizi yang dibutuhkan oleh tubuh.
Arman Helmi, Robi Bahtiar, Jakarta.